Dan satu pelaku lainnya memasukkan uang dan sejumlah barang ke dalam tas yang dibawa pelaku.
Kemudian kedua korban disekap para pelaku di dalam gudang.
Dan memaksa kedua korban untuk menunjukkan uang dan barang lainnya.
Walhasil, uang hasil penjualan dan rokok raib digondol pelaku.
Diperkirakan mencapai puluhan juta rupiah.
Aksi perampokan sudah dilaporkan ke pihak kepolisian setempat untuk ditindaklanjuti.
Ya itu toko udah tutup.
Kemudian udah rapet lah, kemudian dipaksa datanglah pelaku itu. Datang tiga orang bawa pedang gitu. Kemudian.
Langsung nodong ke petugas kita itu dua orang.
Sampai isi-isi dan barang-barang kayak rokok dan uang pun diambil semuanya.
Aksi kelompok begal di kawasan Cimanggis, Kota Depok, Jawa Barat terekam CCTV.
Dalam aksinya, kawanan begal menyerang seorang pemuda.
Yang sedang berbelanja di warung kelontong dengan celurit.
Pada 19 Februari lalu.
Para pelaku kemudian membawa kabur ponsel milik korban.
Polisi pun membekuk 6 pelaku yang seluruhnya masih berstatus pelajar.
Kepada polisi, para pelaku mengaku menyerang korban.
Lantaran mengira korban merupakan salah satu anggota geng motor.
Yang sempat menyerang geng pelaku.
Mereka pun berniat membalas dendam.
Sebagian besar para pelaku ini adalah masih di bawah umur.
Mereka mengaku pada saat melakukan.
Kejahatan tersebut mereka awalnya adalah akan melaksanakan balas dendam.
Kepolisian masih memburu satu pelaku lainnya yang masih buron.
Tim Liputan CNN Indonesia.